Sedikitnya 5 desa di Kecamatan Cipatujah, Kabupaten Tasikmalaya terisolir akibat jembatan ambruk setelah diterjang banjir bandang pada Selasa pagi.
Petugas belum bisa menjangkau lokasi akibat akses jalan terputus.
Jembatan sepanjang 108 meter di Kecamatan Cipatujah, Kabupaten Tasikmalaya ini ambruk Selasa pagi setelah diterjang banjir bandang Sungai Cipatujah.
Ambruknya jembatan jalan nasional penghubung Kabupaten Tasikmalaya dengan Kabupaten Garut jalur selatan membuat akses terputus total.
Sedikitnya 5 desa kini terisolir, di antaranya Desa Ciandum, Desa Ciheras, Desa Pametingan, Desa Cipanas, dan Desa Sukahurip.
Petugas belum bisa menjangkau seluruh wilayah yang terkena dampak akibat akses terputus.
Bahkan, aliran listrik dan jaringan telekomunikasi di wilayah Cipatujah saat ini juga terputus.
Yang baru dapat kami informasi melalui telekomunikasi dan WA. Yang pertama Cipatujah, ini kita bisa lihat jembatan putus, ini jembatan nasional.
Jembatan luar biasa yang menghubungkan Garut dan Tasikmalaya.
Dan wilayah desa-desa Kabupaten Tasikmalaya, beberapa desa terisolir, Pak.
Kalau Israel, jadi kita akan mencari solusi seperti apa.
Yang kedua di wilayah Karangnunggal, kemudian di daerah Bojo di Culamega.
Tiga lokasi yang dirasakan cukup berat, karena dikatakan berat karena sudah memakan korban.
Di Culamega ada yang meninggal 2 orang.
Kemudian yang di Cipatujah baru laporan ke camat 3 orang.
Meninggal. Jadi jumlah korban yang meninggal kami belum bisa memastikan berapa jumlahnya karena masih terus diinventarisir.
Selain merobohkan jembatan utama, banjir juga merendam ratusan rumah warga dan menelan korban jiwa.
Hingga Selasa siang, sudah ada 5 korban jiwa.
Menurut warga, hujan mengguyur wilayahnya sejak Senin sore.
Bu, di sini tapi lagi sepi ya jalan. Lagi sepi.
Warga di bantaran Sungai Cipatujah kini

Zaman, Tasikmalaya.
warga di bantaran sungai cipatujah kini sebagian sudah mengungsi karena khawatir terjadi banjir susulan
Menjadi tiga bencana yang terjadi.
Yang pertama adalah bencana banjir, kemudian bencana banjir bandang, dan kemudian terjadi tanah longsor yang kemudian terjadi salah satu kecamatan.
Kami gambarkan saat ini kami melaporkan di Desa Cikupa, Kecamatan Karangnunggal, Kabupaten Tasikmalaya.
Ini merupakan salah satu titik yang paling terdampak dari banjir yang terjadi.
Kurang lebih ada 70 kepala keluarga dan juga 70 rumah yang terendam oleh banjir di kawasan ini.
Dan kalau misalnya saya coba gambarkan kepada Anda pada sore hari ini, curah hujan masih terus turun dengan intensitas yang beragam. Tadi
Berhenti turun hujan.
Tapi saat ini ketika saya melaporkan kepada Anda, hujan turun dengan intensitas yang cukup sedang begitu.
Di tempat ini merupakan salah satu tempat yang kemudian terendam oleh banjir dengan ketinggian yang beragam.
Kami coba tanyakan begitu data yang kemudian dimiliki oleh BPBD Kabupaten Tasikmalaya mengatakan bahwa memang di titik saya melaporkan ini.
Tepatnya desa Cikupa ini, kurang lebih ada 70 rumah dan juga 70 keluarga yang kemudian terdampak oleh banjir.
Dan bisa saya laporkan juga bahwa memang di titik ini.
Dikarenakan banjir terjadi karena meluapnya Sungai Cijalu dan juga salah satu sungai yaitu Sungai Cijalu.
Dan salah satu titik lain yang kemudian menjadi salah satu sorotan dari BPBD sendiri ada di Kecamatan Culamega.
Di mana terjadi longsor di sana yang hingga saat ini BPBD mengatakan bahwa memang ada dua orang yang meninggal dunia.
Data ini masih terus didalami dan juga dilihat oleh pihak BPBD.
Karena memang proses pendalaman dan juga evakuasi masih menjadi salah satu hal yang menjadi prioritas dari BPBD setempat.
Untuk kemudian bisa memastikan.
Berapa jumlah yang kemudian terdampak oleh longsor dan juga banjir yang terjadi di sejumlah titik di kecamatan yang ada di Kabupaten Tasikmalaya ini.
Dan proses evakuasi menjadi salah satu agenda utama yang kemudian dilakukan oleh BPBD.
Seperti yang kalau saya tadi lihat begitu, sejumlah warga memang sudah diamankan dan juga melakukan mengungsi begitu ke tempat yang lebih aman.
Meskipun kalau kita coba lihat di titik ataupun di kecamatan ini tidak ada titik-titik khusus untuk tempat pengungsian, tapi mereka diungsikan ke sanak.
Mereka, ke keluarga mereka untuk kemudian bisa lebih aman lagi.
Kemudian juga kalau misalkan kita beranjak dari tempat ini.
Ada satu kecamatan lagi yang kemudian terdampak dari banjir bandang yang terjadi.
Yakni Kecamatan Cipatujah.
Nah, di Kecamatan Cipatujah ini aksesnya juga menjadi salah satu perhatian dari pihak BPBD.
Dikarenakan di Kecamatan Cipatujah ini ada satu jembatan yang memiliki panjang 108 meter.
Yang dibangun pada 2006 ini terputus, Reinhardt.
Yang kemudian bisa menghubungkan antara Kabupaten Garut dan juga kawasan.
Sehingga ini memang berdampak pada situasi arus lalu lintas di sekitaran itu.
Dan hingga saat ini kami belum bisa memastikan ataupun belum bisa mengakses ke titik tersebut.
Dikarenakan memang aksesnya cukup sulit dan kami masih berusaha mencari data dan juga informasi.
Berapa jumlah yang terdampak di kawasan tersebut.
Tetapi paling tidak kalau misalkan kita melihat dari kondisi dan juga situasi yang ada di Desa Cikupa saat ini.
Tidak hanya rumah saja yang terdampak, Reinhardt.
Tapi juga tanah-tanah, kemudian juga sawah-sawah yang ada di kawasan ini juga menjadi
Salah satu yang terdampak.
Itulah yang kemudian menjadi prioritas dari BPBD setempat.
Beberapa saat lalu sebelum saya melaporkan kepada Anda,
Ada sejumlah pihak dari pemerintah daerah yang kemudian sudah memantau.
Melihat bagaimana kondisi dari wilayah di kawasan Desa Cikupa ini.
Yakni Sekretaris Daerah Kabupaten Tasikmalaya, yakni Abdul Kodir.
Dia mengatakan bahwa memang poin utama ataupun hal yang akan dilakukan adalah melakukan evakuasi.
Dari sejumlah warga yang kemudian masih tertahan.
Mungkin di rumahnya dan juga mengambil barang-barang yang diperlukan untuk mengungsi begitu.
Karena dari pihak pemerintah Kabupaten Tasikmalaya sendiri mengatakan ada 3 hari tanggap darurat pada hari ini.
Tanggal 6, tanggal 7, tanggal 8, artinya tanggal 9 ini.
Mereka terus melakukan upaya-upaya perbaikan dan lain sebagainya.
Dan mudah-mudahan kita harapkan bahwa memang pada malam hari ini paling tidak
Banjir yang terjadi di beberapa titik di kawasan Kabupaten Tasikmalaya ini bisa surut.
Karena terus terang Reinhardt, di tempat saya melaporkan saat ini.
Sebetulnya merupakan salah satu titik yang terdampak dan juga.
Banjir begitu beberapa saat sebelum saya melaporkan.
Namun hingga saat ini sudah mulai surut dan ada kemungkinan jika memang hujan terus mengguyur kawasan Kabupaten Tasikmalaya ini.
Ada kemungkinan untuk kembali terjadinya banjir di beberapa titik di Kecamatan Kabupaten Tasikmalaya.
Terutama di Desa Cikupa saat ini saya melaporkan kepada Anda, Reinhardt.
Baik, terima kasih Kiki Haryadi untuk informasi Anda langsung dari Cikupa, Jawa Barat.
Ratusan rumah di tiga desa Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat terendam banjir bandang.
Banjir bandang juga menyebabkan jembatan utama penghubung Garut Tasikmalaya di Kecamatan Cipatujah putus dan sejumlah warga dilaporkan hilang.
Selain banjir bandang, longsor juga terjadi di Kecamatan Culamega, Kabupaten Tasikmalaya.
Petugas BPBD Kabupaten Tasikmalaya menurunkan sejumlah personil ke lokasi bencana. Di Desa Ciandum yang merendam sekitar 2 RT.
Berbagai alat juga disiagakan termasuk menyedot air banjir, perahu karet hingga eskavator.
Banjir yang sekarang mungkin yang pertama yang masuk laporan itu banjir yang di Karangnunggal.
Itu ada tiga desa, Desa Ciawi, Cikupa, dan Sarimukti.
Itu ada banjir, memang tahun kemarin juga sama lokasi yang itu.
Dan jembatan putus, Pak.
Kalau jembatan putus itu antara dari Ciandum Ciaras itu Cipatujah, itu beda lagi.
Cuman yang banjir Karangnunggal itu kita sudah menurunkan personel.
Khususnya perahu untuk evakuasi.
Masyarakat yang terjebak oleh banjir.